Selasa sore, Rektor Universitas Gadjah Mada, Ova Emilia, memastikan keaslian ijazah sarjana Presiden Joko Widodo.
Jokowi adalah alumnus program studi S1 Fakultas Kehutanan UGM angkatan 1980 dan lulus pada tahun 19.
Ova menambahkan klarifikasi ini adalah sebagai bentuk tanggung jawab UGM sebagai institusi penyelenggara pendidikan tinggi kepada para alumninya.
Ijazah Jokowi berbeda dengan ijazah alumni fakultas lain karena kala itu belum ada komputerisasi dan penyeragaman dengan format khusus sehingga penulisan ijazah masih menggunakan tulisan tangan halus.
Namun ijazah Jokowi persis sama dengan ijazah mahasiswa lain seangkatannya yang lulus pada saat bersamaan.
Bapak Insinyur Joko Widodo adalah alumni Prodi S1 di Fakultas Kehutanan Universitas Gadjah Mada.
angkatan tahun seribu sembilan ratus dua puluh delapan
Yang kedua, Bapak Insinyur Joko Widodo dinyatakan lulus dari UGM tahun 1985 sesuai ketentuan dan bukti kelulusan berdasarkan dokumen yang kami miliki.
Terkait gugatan yang dilayangkan kepada Jokowi soal tudingan ijazah palsu, UGM tidak akan mengambil langkah hukum karena gugatan tersebut bukan ditujukan.

Pengadilan Negeri Jakarta Pusat bakal menjadwalkan sidang perdana terkait dugaan penipuan dengan ijazah palsu Presiden Joko Widodo pada 18 Oktober mendatang.
Berdasarkan situs Sistem Informasi Penelusuran Perkara PN Jakarta Pusat, gugatan dilayangkan oleh penulis buku Jokowi Undercover, Bambang Trimulyono pada Senin 3 Oktober 2000.
Dalam petitumnya, penggugat ingin PN Jakarta Pusat menyatakan Jokowi telah melakukan perbuatan melawan hukum berupa membuat keterangan yang tidak benar.
dan atau memberikan dokumen palsu berdasarkan penelusuran perkara pn jakarta pusat
Bukti kelulusan sekolah dasar, sekolah menengah pertama, dan sekolah menengah atas atas nama Joko Widodo untuk proses pemilihan presiden dan wakil presiden periode 2000.
Sebelumnya, staf khusus Presiden Dini Purwono pada Selasa 4 Oktober kepada cnnindonesia.com telah buka suara.
Ia menilai penegak hukum tidak seharusnya dipaksa menangani perkara yang mengada-ada.
Didi menjelaskan bahwa Jokowi memiliki ijazah asli dari berbagai tingkat pendidikan.
Dan semua ijazah Jokowi bisa dibuktikan keabsahannya. Tim Liputan CNN Indonesia.